Kanker serviks merupakan salah satu penyebab kematian tertinggi di dunia pada perempuan selain kanker payudara.
Mahalnya biaya pengobatan membuat Kementerian Kesehatan mengambil kebijakan akan mewajibkan pemberian vaksin kanker serviks yang diprioritaskan pada anak perempuan usia sekolah dasar kelas 5 dan 6 sebelum mengalami masa menstruasi.
Dokter ahli kandungan, kebidanan, dan onkologi menyatakan vaksin ini sangat efektif mencegah infeksi human papillomavirus.
Kanker serviks atau kanker leher rahim disebabkan oleh terjadinya infeksi human papillomavirus persisten di bagian leher rahim karena kegiatan seksual berisiko yang dilakukan perempuan.
Onkologi Rumah Sakit Kanker Dharmais, Muhammad Yusuf mengatakan, sejak terjadinya infeksi sampai menjadi kanker membutuhkan waktu sekitar 5 tahun.
Di mana awalnya seorang perempuan yang terinfeksi virus HPV relatif hampir tidak mengalami keluhan apa pun.
Meski demikian, tidak semua virus HPV yang menginfeksi leher rahim menyebabkan kanker.
Proses infeksi yang terjadi rentan terhadap sistem kekebalan tubuh hostnya.
Artinya bila tubuh hostnya memiliki sistem imun yang baik, virus tersebut tidak bisa berkembang.
Bahwa kanker serviks ini bisa kita ikutin dari mulai infeksi sampai jadi kanker.
Nah, kita yang paling penting dari kita, saya sebagai seorang dokter, yang paling penting bagi saya adalah menemukan di fase sebelum jadi kanker atau prakanker.
Karena apabila kita temukan pasien di kondisi prakanker, di situlah kita bisa memberikan kesembuhan istilah.
Setelah mengalami infeksi pada tahun ke-6, perempuan akan mengalami perdarahan saat melakukan kegiatan seksual, kemudian muncul keputihan berbau busuk dan juga nyeri panggul.
Di sinilah pasien baru memeriksakan diri ke dokter untuk mendapatkan pertolongan lebih lanjut.
Tetapi tanpa disadari, kondisi ini sudah
Terjadi perubahan karakter dari sel non-kanker menjadi sel kanker yang bisa bermetastasis atau menyebar ke organ lain.
Untuk itu diperlukan kesadaran ataupun juga awareness bahwa perempuan mana pun bisa terkena kanker serviks atau kanker leher rahim.
Adapun cara pencegahan yang terbaik adalah dengan melakukan screening atau penapisan dan vaksin HPV sejak dini.
Angka kasus kanker serviks di Indonesia terbilang cukup tinggi.
Di mana dalam satu jam terdapat dua perempuan yang meninggal karena menderita.
Kanker serviks yang tidak ditangani dengan baik sejak awal.
Badan Kesehatan Dunia WHO mencatat,
Angka kejadian kasus baru kanker serviks di Indonesia tahun 2018 sebanyak 32.469 kasus atau 17,2%.
Dengan angka kematian 18.279 orang atau 8,8%.
Sebagai langkah preventif atau pencegahan, Menteri Kesehatan beberapa waktu lalu menyatakan pemerintah akan memberikan vaksin kanker serviks.
untuk penyelamatkan kanker
Untuk anak usia sekolah dasar, khususnya kelas 5 dan juga kelas 6.
Menurut Menteri Kesehatan, vaksin HPV yang diberikan pada anak usia sekolah dasar
Terutama mereka yang belum mengalami masa menstruasi ini.
Dinilai lebih efektif diberikan daripada kelompok remaja dan dewasa.
Sementara untuk anak usia remaja dan juga yang sudah memasuki masa dewasa.
Disilahkan melakukan vaksinasi HPV secara mandiri di sejumlah fasilitas kesehatan.
Dan kemudian karena ini terkait dengan usia sekolah.
Guru untuk mendapat edukasi menjadi penting banget selain orang tua.
Jadi guru penting banget untuk mendapat edukasi mengenai pentingnya vaksinasi ini.
Sehingga bisa berhasil lebih baik.
Itu training of trainers, dalam ini training pada guru menjadi penting.
Agar paham dan bisa memberikan penjelasan dengan baik kepada siswanya, kepada orang tua siswa.
Kementerian Kesehatan akhirnya menambah 3 jenis vaksin.
Ke dalam program imunisasi rutin lengkap, yaitu vaksin PCV untuk pneumonia.
Kemudian vaksin rotavirus untuk diare, dan vaksin human papillomavirus untuk kanker serviks.
Penambahan 3 jenis vaksin ini tujuannya untuk mengurangi angka kematian ibu dan anak.
Dan untuk meningkatkan derajat kesehatan perempuan.
Kementerian Kesehatan secepatnya akan meluncurkan vaksin HPV di 8 provinsi di Indonesia.
Yaitu di DKI Jakarta, Daerah Istimewa Yogyakarta, Jawa Tengah, Jawa Timur, Sulawesi Utara, Sulawesi Tenggara, Gorontalo, dan Bali.
Arman Helmi, Galuh Prestisa, Jakarta.